Untuk mengetahui kondisi terkini, sudah ada dua rekan saya berada di lokasi saat ini.
Yang pertama ada Monica Konado di Anyer, Banten.
Kemudian ada Adi Dwinanda di Lampung.
Saya ke Monika terlebih dulu.
Monika, penerapan one way sudah berlangsung sekitar 45 menit.
Apakah sudah bisa terurai lalu lintasnya?
Ya Putri, saya saat ini tidak berada di Anyer.
Tapi tepatnya di kawasan daerah Ciwandan, Cilegon.
Yang telah diberlakukan sejak pukul 16.15 waktu Indonesia Barat tadi.
Dan untuk skema one way ini berlangsung dari kawasan Pantai Anyer hingga di Simpang Ciwandan.
Dan skema one way ini benar sekali sudah berlangsung sejak sekitar 16.
Berarti ini sudah sekitar 45 menit.
Namun memang untuk kendaraan dari arah Anyer menuju Cilegon masih terpantau cukup padat juga.
Untuk skema one way ini sendiri sudah diterapkan selama beberapa hari terakhir.
Untuk mengurai kepadatan yang terjadi.
Yang mana memang di sini terlihat antusiasme dari masyarakat untuk berwisata ke arah Anyer.
Sedangkan di sore hari untuk kendaraan dari kawasan wisata Anyer menuju Cilegon padat.
Karena wisatawan akan kembali ke arah Cilegon.
Dan saat ini untuk mengetahui efektivitas dari skema one way ini, saya sudah bersama dengan
Kapolsek Ciwandan, Kompol Rifki Septirian.
Selamat sore, Pak.
Baik, Pak Rifki, seperti yang saya sampaikan tadi, ini skemanya sudah diberlakukan beberapa hari terakhir.
Untuk skema one way ini.
Sebenarnya efektifkah skema one way ini untuk mengurai kepadatan?
Skema sistem rekayasa lalu lintas one way ini kita gunakan untuk mencairkan arus lalu lintas.
Yang terjadi di kepadatan di Pantai Wisata Anyer.
Selama ini berjalan baik dan efektif mengingat setiap kendaraan-kendaraan yang mengarah keluar.
Kita fasilitasi sesuai dengan petunjuk Bapak Kapolres.
Setiap pengunjung pantai wisata kita fasilitasi yang arah keluar kita maksimalkan.
Lajur kendaraan yang ada kita gunakan semuanya untuk mengarah keluar.
Kenapa dibilang efektif?
Karena seluruh kendaraan.
Ruas jalan yang ada mengarah keluar kita gunakan untuk mengarah keluar Pantai Wisata Anyer.
Seperti itu Mbak kira-kira Mbak.
Baik, Pak Kapolsek.
Untuk melihat one way, skema one way ini adalah skema one way dari arah Anyer ke Cilegon.
Sedangkan berarti ada yang dikorbankan.
Kalau kita melihat di belakang untuk terjadi pemberhentian arus lalu lintas dari arah Cilegon menuju Anyer.
Berarti ada yang dikorbankan.
Sebenarnya adakah cara lain yang mana kedua jalur ini bisa difungsikan dengan baik?
Saya luruskan di sini mungkin bukan dikorbankan ya.
Namanya sistem one way itu memprioritaskan salah satu arah yang digunakan.
Apakah itu menuju ke arah Cilegon atau ke arah Anyer.
Dalam skema lalu lintas one way system yang sore ini kita berlakukan adalah sistem keluar.
Sehingga kendaraan-kendaraan yang dari Pantai Wisata Anyer kita prioritaskan.
Nah, untuk itu kendaraan lain yang mengarah masuk atau warga lokal yang sekitaran Cilegon ini.
Kita untuk sementara waktu.
Kita lakukan buka tutup.
Sistem buka tutup.
Mengingat prioritas yang dikedepankan adalah arus-arus yang mengarah keluar dari pantai wisata Anyer.
Jadi bukan dikorbankan.
Kita gunakan sistem buka tutup.
Satu-satu kita jalankan meminimalisir atau ibaratnya jangan sampai terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Makanya itu kita buka tutup di jalur yang menuju masuk.
Baik, untuk prediksi puncak dari kepadatan arus lalu lintas yang menuju kawasan Pantai Anyer.
Berarti kembali ke Cilegon ini puncaknya kapan, Pak?
Kemungkinan diprediksi sesuai dengan prediksi dari intelijen Polres dan juga informasi dari luar.
Kemungkinan weekend, tetapi kita masih melihat situasi yang ada di wilayah Cilegon dan Anyer ini.
Karena dalam hari ini dan kemarin untuk masyarakat pengunjung pantai wisata kita bisa saksikan sendiri ya lumayan.
Sementara untuk puncak.
Kita prediksi mungkin di weekend, tetapi masih kita antisipasi dengan sistem-sistem rekayasa lalu lintas yang diberlakukan di Simpang JLS Cilegon ini, Mbak.
Berarti untuk rekayasa lalu lintas one way dari arah Anyer ke Cilegon di sore hari masih akan berlangsung kemungkinan hingga weekend nanti.
Untuk akhir pekan nanti ya Pak?
Ya, akan terus berlangsung mengingat sistem rekayasa one way ini merupakan sistem yang diterapkan di antaranya antara sistem alih arus dan one way system.
Yang digunakan di Polres Cilegon ini karena Bapak Kapolres menyampaikan kepada kita untuk memaksimalkan pelayanan kepada masyarakat.
Baik itu yang akan berkunjung ke Pantai Wisata Anyer maupun yang nantinya akan keluar dari Pantai Wisata Anyer.
Oleh karena itu sistem one way ini masih akan kita gunakan di beberapa hari ke depan.
Baik, Kapolsek Ciwandan, Kompol Rifki Septirian, terima kasih Pak. Selamat bertugas kembali, salam sehat.
Sama, terima kasih.
Skema one way ini seperti yang telah disebutkan akan terus berlangsung hingga
Kemungkinan di akhir pekan nanti yang mana kemungkinan prediksinya untuk arus lalu lintas yang mengarah ke kawasan Pantai Anyer dan di sore hari kembali ke Cilegon masih akan terus dipadati oleh pengunjung dan wisatawan.
Namun untuk Anda, Putri, bagi masyarakat yang ingin sebenarnya berwisata di area Cilegon juga tidak harus jauh-jauh ke Pantai Anyer karena terdapat juga pantai-pantai yang tak kalah menarik di area Cilegon.
Ya, ini seperti Pantai Merak Kecil, Pantai Merak Besar.
Sehingga titik fokus kepadatan kendaraan lalu lintas juga tidak terfokus hanya di kawasan Pantai Anyer saja, Putri.
Baik, terima kasih Monika dari titik Ciwandan ya di Banten.
Kita ke yang berikutnya, Adi, sepertinya ada gangguan komunikasi kita dengan Adi.
Nanti akan kita kembali ke Adi Dwinanda di Lampung.
Terima kasih Monika sebelumnya.